Kemarin-kemarin itu kan kita libur semester.
Tapi hari ini sekarang kita udah mulai ngajar lagi.
Ya ampun, Kak, aku sampai lupa.
Kalau hari ini tuh udah mulai masuk kuliah ya?
Bener dugaan gue.
Aduh, makasih banyak ya Kak Rafael ya.
Yaudah, sampai ketemu di kampus ya.
Saya Dr. Edward dari Singapura.
Saya kembali lebih cepat dari schedule saya.
Coba atur my schedule dengan awak.
Terima kasih banyak.
Engkau sudah menjawab doa doa hamba.
Terima kasih atas kemudahan yang sudah Kau berikan kepada hamba.
Ya Allah, terima kasih.
Terima kasih, terima kasih ya Allah.
10 lelang motor Yamaha MT2.

lelang motor yamaha mt dua puluh lima mulai sepuluh rupiah

Ya Allah, berikan saya kekuatan yang lebih lagi.
Mereka adalah orang-orang yang saya sayangi.
Mereka adalah hidup saya.
Kalian adalah harta yang tak ternilai untuk saya.
Saya akan selalu jaga dan lindungi.
Dengan seluruh kemampuan saya.
Cantik banget ya, Pak.
Wow, cantik sekali ini.
Kok beli sih?
Ini cincin dikasih sama Adi.
Jess dilamar sama Adipa.
Sebentar lagi Papa bakal punya mantu deh.
jusimu nih kak
jusimu nih kak
Gimana, Pak? Bagus nggak?
Sayang, ini perfect sekali.
Kamu tuh kayak pengantin paling cantik sedunia, Jess.
Jessica, lihat, lihat ini papa.
Gak akan pernah maafin orang yang udah bikin kamu begini, Jess.
Dia harus tanggung akibat dari perbuatannya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya Tuhanku.
Hanya kepadamu hamba memohon.
Saya meminta perlindungan.
Jaga dan lindungi seluruh keluarga saya, ya Allah.
Ya Allah, lindungi kami ya Allah.
Lindungi Mama Rosa.
Dan lindungi malaikat kecil yang ada di dalam kandunganku ini ya Allah.
Izinkan kami berjumpa dengannya.
Al, Andin, Rena.
Makasih ya semalam udah nemenin mama.
Mama jangan takut lagi ya.
Oma pasti gak akan takut.
Mama tenang aja karena kan ada kita semua di sini jagain mama.
Oh, sini. Group hug, group hug, group hug.
Kita group hug, group hug, group hug.
Sorry, Din, gue ganggu.
Kemarin-kemarin itu kan kita libur semester.
Tapi hari ini sekarang kita udah mulai ngajar lagi.
Ya ampun, Kak.
Kalau hari ini tuh udah mulai masuk kuliah ya?
Bener dugaan gue.
Aduh, makasih banyak ya Kak Rafael ya.
Coba nanti aku bilangin dulu sama Mas Al ya.
Yaudah, sampai ketemu di kampus ya.
Kalau udah ada Nino yang perhatiin Elsa.
Berarti nggak ada gunanya lagi gue ke Bandung.
Mau gue ngelakuin apa pun sampai jungkir balik sekalipun.
Ini aku Elsa, selamat pagi.
Kemarin Nino datang ke sini loh, Rick.
Aku tuh seneng banget tau.
Pasti kamu kan yang nyuruh Nino datang ke sini.